Mama bahagia sekali diperhatikan kalian sampai seperti ini.
Takut keluarganya khawatir, Pak.
Ma, bangun, Ma.
Kita bawa Bu Sarah ke ruang klinik aja, Pak.
terima kasih pak
bismillahirrahmanirrahim allah maha allah
Ada presentasi, Pak, dari tim marketing Maharatu.
Di ruang meeting utama.
Silahkan Papa duluan ke ruang meeting.
Saya akan ambil materi dulu.
Bu Sarah kena demam loh.
Hal ini yang menyebabkan.
Asam lambung Bu Sarah jadi naik.
Apalagi Bu Sarah.
Makannya nggak teratur.
Ini obat untuk Bu Sarah ya.
Mohon untuk diminum setelah makan.
Kalau gitu saya tinggal dulu ya.
Semoga cepat sembuh.
Membiarkan mama mengalami ini.
Mbak benar-benar akan buktiin semuanya, Sa.
Mbak akan keluarin mama dari sini.
Dan membuat kamu membayar.
Kasih tau papa apa yang sakit.
Cuma masuk angin aja, Pak.
Badan kamu demam.
Kamu bener-bener berlebihan.
Apanya sehat sih, Ma?
Aku sama papa udah bawain makanan loh.
Makanan kesukaan mama.
Mama harus makan yang banyak.
Supaya mama sehat.
kasihnya aku gak apa apa
Baca komen dulu ya.
Makan dulu ya.
udah selesai bersih bersih ya pak
sementara lagi bu

Aku mau ke rumah.
Terima kasih, Pak.
Mama bahagia sekali diperhatikan kalian sampai seperti ini.
Sampai kapan kamu di sini?
Kamu baru sebentar aja udah drop.
Udah lah, Ma.
Lebih baik kamu jujur.
Kasih tahu kalau kamu memang.
Kamu mengharapkan aku bilang bahwa aku bukan pelakunya?
Terus kalau bukan aku pelakunya, siapa?
Aku tahu, aku yakin.
Kamu tahu, Ma.
Kamu tinggal bilang aja.
Kalau pelakunya bukan kamu.
Pikirin dong perasaan papa, perasaan Andin.
Kamu mau aku ngomong jujur?
Kejujuran apa lagi yang harus aku bilang sama kamu?
Kamu harus bisa terima.
Ma. Ma, apa pun alasan Mama, Mama nggak pantas ada di sini, Ma.
Akan terus mencari bukti.
Dan akan ngeluarin mama dari sini.
Buat apa, Din?
Kamu buang-buang waktu kamu.
kamu buang buang waktu kamu